Diduga menjadi joki salah satu peserta ujian masuk perguruan tinggi atau SBMPTN di Universitas 17 Agustus Surabaya dikeluarkan dari ruangan.
Pasalnya, panitia menemukan jika peserta tersebut tidak terdaftar dalam absensi dan nomor bangku.
Namun ia memiliki kartu tanda peserta ujian.
Sementara pelaku saat diperiksa membantah jika dirinya joki.
Seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri atau SBMPTN yang dilaksanakan pada Selasa pagi harus dicederai dengan
Insiden dikeluarkannya salah satu peserta dari lokasi ujian di Universitas.
17 Agustus Surabaya. Pasalnya, panitia pengawas menemukan salah satu peserta tidak terdaftar.
Daftar dalam absensi dan nomor bangku. Namun ia memiliki ID card yang.
Tercantum nama, nomor peserta, dan ruangan.
Namun saat diperiksa petugas, ia membantah jika dirinya joki. Ia.
Mengaku.
Daftar ujian lewat online dan memiliki kartu.
Tanda peserta SBMPTN 2018. Lewat online saya dapat WP SBM itu dari mama, terus ada pendaftaran dapat info dari temen juga bilangnya daftarnya online.
Untuk menjunjung asas praduga tidak bersalah.
Panitia tetap mempersilahkan peserta.
Mengikuti ujian hingga selesai.
Setelah itu panitia akan melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Bersangkutan kita awasi.
Nah, nanti setelah ujian selesai akan kita cek lebih lanjut.
Validitas dan juga kebenaran dari peserta tersebut.
Kalau yang bersangkutan adalah bukan peserta yang sebenarnya, tentu.
Hasil tes itu akan gugur gitu.
Kemristek Dikti akan memproses kejadian ini secepat mungkin.
Temukan indikasi kecurangan atau joki.
Panitia akan membatalkan hasil ujian peserta tersebut.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.